Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono menegaskan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan membantu proses klaim asuransi.
Kios yang terbakar di Pasar Senen, terutama di Blok 1 dan 2 pada Kamis pagi.
Rencananya besok Pemprov akan mengevaluasi seluruh pasar di wilayah DKI Jakarta.
Evaluasi pasar di DKI Jakarta mencakup dua aspek, yaitu fasilitas dan pengguna.
Dari segi fasilitas, Pemprov akan mengecek perizinan, ruang evakuasi maupun sarana dan prasarana.
Sedangkan dari sisi pengguna, Pemprov akan memeriksa instansi dan instalasi kabel yang terpasang. Kebakaran terjadinya itu bukan di pasar PD Pasar Jaya, tapi sebelahnya di Pembangunan Jaya, atau juga sama-sama BUMD ya. Yang pertama, 55 mobil damkar sudah dikerahkan. Posisi sampai hari ini sebenarnya sudah padam. Cuma saya ingin
Memastikan bahwa betul-betul api benar-benar padam. Jangan sampai ada, karena ada angin dah, nanti takut ada muncul lagi.
Jadi tetap disiagakan pemadam kebakaran di sana.
Yang pertama, yang kedua adalah kita tidak ingin ada penjarahan.
Karena biasa kalau ada kebakaran di tempat kerumunan massa seperti itu, kemungkinan besar penjarahan kan ada.
Karena itu pihak security sudah kita koordinasikan untuk mengamankan dan melokalisir.